Berasal dari elit politik di pusat kekuasaan, munculnya nama-nama yang berasal dari daerah juga kemudian menjadi fenomena.
Di antaranya Tuan Guru Bajang Muhammad Zainul Majdi.
Figur politisi yang sudah mendekati masa purna tugas sebagai Gubernur Nusa Tenggara Barat.
Figur yang oleh media lebih dikenal dengan sapaan TGB ini.
Mencuat di tengah memanasnya gesekan politik dan isu populisme agama.
Bagaimana seorang TGB merespon realitas politik ini?
Lalu bagaimana pandangannya terhadap politik terkini di tanah air?
Malam ini kami hadirkan Tuan Guru Bajang Muhammad Zainul Majdi untuk Anda.
Saya Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan AFD Now.

Dikotomi antara pihak-pihak yang ada di sebelah kanan katanya dan ada di sebelah kiri itu mengemuka.
Kalau di NTB gimana?
Ada juga ya, karena primordialisme itu kan selalu menjadi bagian dari kontestasi apa pun.
Ya, primordialisme kalau singkatan kita kan SARA.
Sebenarnya SARA itu suku, agama,
Ras dan antar golongan itu menurut saya.
Kalau diletakkan secara proporsional dan dalam konteks untuk masing masing kita bisa memberikan yang terbaik.
Jadi SARA itu nggak artinya primordial itu nggak haram menurut Anda? Tidak.
Tidak selalu harus konotasinya negatif.
Jadi letakkanlah SARA itu dalam konteks bahwa masing-masing elemen ini mencari cara.
Supaya dia bisa memberi kontribusi yang maksimal untuk Indonesia.
Saya pikir untuk itu bagus.
Dan di NTB gimana kemarin perkembangannya?
Ada yang menarik bahwa di NTB.
Itu gubernur yang menang menurut real count ya, menurut quick count.
Dan mudah-mudahan akan ditetapkan oleh KPU.
Itu adalah berasal dari suku yang minoritas di NTB.
Jadi sebenarnya ada maturitas juga di daerah bahwa memilih pemimpin itu.
Tidak harus dari suku mayoritas.
Tapi melihat dari track record dan prospek ke depan bagaimana memimpin di daerah.
Isunya kan sebenarnya sekarang ini bukan suku kan?
Tapi isunya Anda pro 212 atau enggak gitu.
Ya, menurut saya.
Dan yang terpilih di NTB yang kayaknya pro 212 kalau lihat dari background. Isu 212.
Sebenarnya tidak terlalu lekat di NTB.
Karena isu yang diusung ketika pilkada juga bukan itu.
Jadi isunya adalah kontinuitas program di NTB dan bagaimana perkembangan yang ada ini.
Yang dianggap oleh banyak masyarakat sebagai sudah berdalam track record yang baik.
Yang dalam right track yang baik gitu, itu bisa diteruskan.
Jadi isunya.
Isu menyangkut bagaimana kita menjaga NTB dan memastikan supaya lebih baik lagi.
Oh, itu artinya memang siapa yang didukung oleh TGB dialah yang terpilih karena
Apa yang dianggap oleh masyarakat itu bisa menghadirkan keberlanjutan NTB yang lebih baik.
Ya, itu yang kemudian dipilih masyarakat.
Tapi Bang Zul kan didukung oleh TGB kan?
Bang Zul sahabat saya dan punya visi yang kuat untuk NTB ke depan. Saya optimis untuk itu, insya Allah.
Dan isu partai nggak terlalu pengaruh kayaknya di NTB.
Koalisi kita bahkan paling minimalis, ya, hanya ada Demokrat dan PKS.
Dan apa yang akan dititipkan oleh seorang TGB kepada gubernur baru nanti?
Apa target-target yang harus dicapai dan kelanjutan apa yang akan menjadi tanggung jawab dia?
Visi misi dari pasangan terpilih tentu sudah ada.
Tapi kalau saya sih ya normatif saja ya.
Apa yang dianggap sudah baik.
apa yang dianggap sudah baik ya tolong diperbaiki lagi lah
Apa yang kurang baik ya Anda perbaiki, Anda revisi.
Apa yang benar-benar nggak baik Anda tinggalkan.
Intinya bahwa tantangan NTB ke depan itu sangat besar.
Dan memang ada beberapa program strategis kita yang diharapkan bisa berkontribusi untuk ekonomi nasional.
Itu yang sekarang dalam tahap eksekusi.
Ada tiga klaster. Yang pertama klaster pariwisata itu Mandalika.
Kita punya 1075 hektar, hampir 4 kali lipat dari Nusa Dua Bali.
Jadi itu termasuk dari salah satu masa depan wisata Indonesia di Mandalika.
Yang kedua itu global hub.
Global Hub itu idenya adalah membangun satu logistik kelas dunia di Alki 2.
Yang bisa melayani kapal-kapal besar dan ekstra besar yang lewat di situ.
Yang ketiga itu Samota.
Itu kawasan perikanan, pertanian dan perkebunan yang terintegrasi.
Jadi tiga kawasan ini kalau dikembangkan.
Insya Allah kontribusi NTB untuk Indonesia.
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
Ada juga orang yang memperkirakan terpilihnya Zulkifli Mansyah.
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia
insya allah kontribusi ntb untuk indonesia

insya allah kontribusi ntb untuk indonesia

yang ada sekarang
Wacana Sumbawa.
Akan jadi provinsi sendiri. Jadi Putra Sumbawa.
Yang jadi gubernur relatif lebih aman lah.
Macam-macam, interpretasi juga macam-macam.
Tapi menurut saya yang paling inti adalah.
Pemilih di NTB.
Sudah menjadikan meritokrasi.
Sebagai salah satu asas dalam.
Memilih pemimpin. Apa yang
Dilakukan oleh sang calon pemimpin.
Sebelum dia maju sebagai calon pemimpin.
Tapi kan Zul lebih banyak di Jakarta, dia jadi dosen.
Nah, itu yang menarik. Itu yang
Menarik Alfito bahwa walaupun dia di Jakarta.
Tetapi dan dia juga mewakili.
Dapil Banten selama ini di.
DPR RI, tetapi beliau mendirikan.
Universitas Teknologi Sumbawa.
Dan ikut berkontribusi.
Langsung di dalam mengembangkan masyarakat di.
Pulau Sumbawa dan juga di Pulau Lombok.
Jadi ada track record yang.
Anda percaya bahwa orang yang berkeringat
Di daerah lah yang terpilih. Karena kan.
Ada fenomena sekarang.
Bukan hanya sekarang saja, sebelumnya.
Sebagai gubernur kan ada juga gubernur.
Dari daerah lain yang mau jadi gubernur di DKI Jakarta.
Tapi tidak terpilih juga.
Menurut saya sih Bang Zul.
Itu nggak diimport lah. Dia memang.
Mewakili Banten dalam tiga periode.
Tapi sangat intens ke NTB.
Pendidikan tinggi dan juga melakukan.
Pembicaraan pembuka kita ya.
Karena saya nggak terlalu.
Fokus di Pilkada NTB.
Pasti juga Anda terlalu fokus karena Anda.
Sudah hampir purna tugas.
September ya? 17 September.
September purna tugas.
Yang menarik sekarang nama.
Tuan Guru Bajang.
Ini masuk ke dalam.
Bursa kepemimpinan nasional.